Memasuki hari ke-6 kegiatan Sail Sabang 2017, kota di ujung barat Indonesia ini diguyur hujan.
Kegiatan yang dibuka oleh Wakil Presiden Yusuf Kala pada Sabtu kemarin diikuti oleh 43 kapal layar termasuk KRI Dewa Ruci dan KRI Bimasuci milik TNI Angkatan Laut.
Hari ini para peserta Sel Sabang akan diperkenalkan dengan tradisi Aceh.
Panitia telah mempersiapkan permainan tradisional hingga panggung budaya yang akan disajikan.
Sebelum Sail Sabang 2017 berakhir pada Senin 4 Desember esok hari. Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitria Sungkar di Sail Sabang 2017. Selamat siang Fitria, bagaimana kondisi cuaca di lokasi hari ini?
Tentang potensi cuaca ekstrim dan juga angin kencang di sekitar lokasi ini mempengaruhi agenda acara di Sail Sabang 2017. Ya Aldi, betul sekali. Memang untuk cuaca di Sabang, Aceh pada hari ini mungkin jika kita lihat dalam beberapa hari ke belakang memang cukup tidak bersahabat begitu.
Hal tersebut memang berpengaruh dengan jumlah peserta Sail Sabang 2017 yang tadinya memang diikuti oleh 43 kapal layar termasuk KRI Dewa Ruci dan KRI Bimasuci milik TNI Angkatan Udara.
Namun pada hari ini memang sejumlah jumlah peserta sel Sabang memang sangat menurun.
Dikarenakan pada tanggal
Dan 2 Desember kemarin cuaca yang ada di perairan Sabang sendiri kurang bersahabat.
Oleh karenanya memang sayang sekali memang ada sejumlah ataupun sebagian besar para peserta Sail Sabang memutuskan untuk tidak melakukan kegiatan ataupun menyelesaikan kegiatan yang akan selesai esok hari pada tanggal 4 Desember.
Hal ini memang betul sekali Aldi berpengaruh dikarenakan memang BMKG pada 1 Desember kemarin merekam ada satu bibit ataupun dua bibit siklon baru salah satunya.
Yang ada di Laut Andaman yang disebut dengan identifikasi 93W ataupun bibit siklon 93 West begitu.
Bibit siklon ini ditemukan pada 1 Desember kemarin dan mempengaruhi cuaca yang ada di sekitar utara Aceh, yaitu termasuk kota Banda Aceh, Lhokseumawe, serta Sabang.
Saya sendiri merasakan dampak dari bibit siklon 93 West ini ketika kemarin saya menyeberang dari Pelabuhan Ulele ke Pelabuhan Balohan.
Di Sabang ini yang di mana memang salah satu dampak dari bibit siklon tersebut merupakan tingginya gelombang laut sekitar 2,5 hingga 4 meter dan juga berpengaruh dengan intensitas hujan dari sedang sampai tinggi begitu.
Selain juga adanya angin kencang, hal tersebut akibatkan ada sedikit impact begitu terhadap berlangsungnya Sail Sabang 2017.
Tapi tadi saya sempat berbincang melalui sambungan telepon dengan Humas BMKG Bapak Hari Tirto Jatmiko yang mengatakan bahwa sejak direkam pada tanggal 1 Desember kemarin.
Si bibit siklon ini memang sedikit menjauh ke arah barat daya dan menjauhi perairan Indonesia dan memang tidak perlu ada yang ditakutkan begitu.
Walaupun pada akhirnya dampak dari bibit siklon 93 West ini nanti tetap akan bisa dirasakan dari 2 hingga 4 hari mendatang.
Yang di mana warga yang
Tinggal di daerah Sumatera Utara maupun wilayah Aceh tetap harus masih merasakan tingkat intensitas hujan dari menengah serta tinggi, angin kencang serta gelombang laut.
Ya, Fitria, ini salah satu tujuan diselenggarakannya Sail Sabang pastinya adalah untuk menggenjot pariwisata Aceh.
Sejauh ini meskipun diguyur hujan dan juga angin kencang, bagaimana Anda melihat antusiasme wisatawan terhadap acara ini hingga hari ini?
Jika saya melihat kemarin di mana Sel Sabang kemarin dibuka oleh Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla.
Memang ada seperti bentuk antusiasme begitu dari warga masyarakat yang tinggal di Sabang sendiri.
Mengingat bahwa memang potensi dari Sabang sendiri sangat baik begitu dengan pemandangan laut serta keanekaragaman budaya.
Sejauh ini memang tadi kemarin saya sempat berbincang dengan beberapa warga yang mengatakan.
Di luar dari jumlah peserta yaitu turis asing yang datang, dengan adanya Sail Sabang 2017 ini juga menarik para wisatawan lokal.
Seperti kita ketahui dengan adanya KRI Bimasuci dan KRI Dewa Ruci di sini juga menambah antusiasme dari masyarakat lokal ataupun turis lokal.
Ada yang beberapa yang datang dari kota-kota besar di Pulau Jawa dan bahkan ada beberapa datang dari kota dari Pulau Sumatera sendiri.
Yang mengatakan walaupun memang Sabang ini namanya sudah mendunia.
Namun bisa dikatakan sejauh ini potensi yang dimiliki oleh Sabang sendiri kurang digarap secara serius begitu.
Walaupun memang di samping dari pelaksanaan Sail Sabang 2017 yang memang terhambat oleh cuaca.
Namun jika dilihat antusiasme pada hari ini, jika saya boleh sedikit gambarkan, memang.
Kondisi dari kota Sabang hari ini bisa dibilang cukup senyap.
Memang kegiatan-kegiatan memang terlihat pada malam hari di mana para warga ataupun yang mereka yang datang ke Kota Sabang itu keluar untuk mencari makanan atau berkuliner.
Namun di hari Senin, hari Minggu ini maksud saya, yang di mana esok hari Sel Sabang 2017 akan selesai.
Namun hawa dari festivity ataupun kemeriahan dari Sail Sabang 2079 memang kurang terasa.
Namun di saat yang sama memang ini merupakan bentuk.
Salah satu kegiatan ataupun keinginan dari pemerintah Provinsi Daerah Istimewa Aceh begitu.
Begitu juga dengan pemerintah Kota Sabang yang di mana ingin menunjukkan bahwa Kota Sabang ini walaupun berada di ujung paling barat Indonesia.
Juga bisa memberikan opsi sebagai tempat wisata tidak hanya untuk para wisatawan asing.
Namun juga untuk wisatawan Indonesia yang memang sangat disayangkan jika kita.
Hanya berfokus kepada tempat tempat wisata lain seperti Bali ataupun Nusa Tenggara gitu.
Sedangkan ada satu pulau di ujung Indonesia yang memang memiliki potensi yang sangat baik.
Dan memang bisa dibilang fasilitas yang sudah ada seperti hotel dan tempat makan dan lainnya memang sudah cukup memadai.
Ya, baik Aldi di sini.
Fitriah Sungkar, semoga cuaca di sana semakin cepat cerah begitu sehingga Anda dan juga pengunjung bisa menikmati.
Kelanjutan dari serunya Sale Sabang 2017.
Terima kasih atas laporan Anda, Fitriah Sungkar, produser lapangan CNN Indonesia, melaporkan dari Sabang, Aceh.